Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan langsung saja kita lihat persidangan kasus kopi bersianida di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Masa lalu saya, penderitaan saya menjadi obrolan. Lalu saya harus dituduh dan dihujat terus-menerus di layar kaca, di persidangan ini dan di mana pun. Bagaimana orang bisa bertanggung jawab atas kondisi mental saya, atas apa yang mereka lakukan?
Kenapa saya harus menjalankan yang sepertinya adalah konsekuensi?
Padahal saya tidak melakukan hal yang patut saya pertanggungjawabkan.
Karena saya tidak ada melakukan apa pun yang dituduhkan kepada saya.
Yang mulia, ini lebih kejam daripada semata-mata memfitnah saya.
Dan yang terakhir yang mulia, saya dan penasihat hukum sudah berusaha semaksimal mungkin.
Dengan kemampuan kami yang terbatas sebagai manusia untuk meyakinkan Yang Mulia kalau saya tidak bersalah. Sekarang kami hanya bisa pasrah dan berdoa kepada Tuhan Yang Maha Esa untuk
dan itu memang perang kami yang terbatas sebagai manusia
Baik dan berimbang. Saya sangat yakin hati nurani yang mulia yang benar-benar melihat fakta-fakta persidangan dan tidak.
sekarang kami hanya bisa pasrah dan berdoa kepada tuhan yang maha esa untuk mendapatkan keadilan
Dapatkan di persidangan ini dan mohon agar saya dibebaskan sesuai dengan gelar yang mulia dan yang terhormat dalam arti yang sesungguhnya. Dan majelis hakim yang mulia.
Sebagaimana permintaan yang mulia.
Pada saat pemeriksaan terhadap diri saya, agar sebelum sidang ini ditutup saya memberikan informasi apa pun, baik yang berhubungan maupun tidak berhubungan dengan kasus saya. Hari ini saya ingin sampaikan beberapa hal. Satu, terus terang dari hati saya yang terdalam, pada saat kejadian Mirna pingsan,
Saya tidak setuju dengan tindakan Arief S. Sumarko dan Hani yang langsung membawa Mirna ke Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Klinik untuk memberikan pertolongan pertama. Padahal menurut keterangan Dr. Andri Yosua yang bertugas pada
Saat itu di klinik mengatakan jantung Mirna bagus, stabil, suhu badan hangat, dan dokter tidak sempat memberikan pertolongan karena Arief langsung membawa Mirna ke rumah sakit.
Waluyo dengan mobil pribadi, bukan ambulans. Tanpa
Ini tim medis yang mungkin menurut pemikiran saya adalah apabila dilakukan pertolongan pertama oleh Dr. Andi Yosua dan kemudian Mirna dibawa pakai ambulans, mungkin Mirna tidak meninggal. Dan yang kedua, saya mendapat informasi.
Dari seorang penasehat hukum saya bernama Hidayat Bostam. Ada.
sesuai dengan berjelat yang mulia dan yang terhormat dalam arti yang sesungguhnya
Informasi dari salah seorang penasihat hukum saya bernama Hidayat Bostam. Ada satu orang bernama Amir Papalia SH mengaku pernah melihat Arif memberikan bungkusan kantong plastik hitam kepada Rangga di parkiran Sarinah.
Sehari sebelum Mirna meninggal, yaitu tanggal.
Kami dihubungi beberapa kali oleh saudara Amir Papalia SH.
Dan akhirnya saudara Amir mendatangi kami pada tanggal 18 Oktober 2016.
Benar tidaknya keterangan saudara Amir terus terang kami tidak tahu.
Tapi inilah hal yang kami dengar selengkapnya dari saudara Amir sebagai fakta.
Selanjutnya kami akan bacakan.
Transkrip percakapan Amir Papaliang tanggal 18 Oktober 2015 dengan kami.
Dan ada rekamannya ini.
Kami sudah siapkan.
Saya singkat, Amir Papalia adalah.
Pada tanggal 5 Januari jam 4 sore kurang 10 hari.
Saya dari Tanah Abang.
Kan mobil saya taruh di Sarina.
Sampai Serina saya menyeberang.
Di sebelah Sriwijaya untuk menyeberang ke sebelah dulu naik tangga.
Mobil kan satu arah dari sana.
Saya menyeberang. Begitu sampai di tengah, stop.
Saya menyeberang lagi.
Karena mobil dari sana kan.
Pasti itu saya ketemu Rangga sama si Arief yang jelas.
Rangga karena dia menghadap saya bajunya ini.
Baju Rangga yang saya tandai tidak bisa hilang dari saya.
Hanya besok ada kejadian.
Besoknya ada kejadian, itu saya pergi baju itu saya foto.
Ini dia pakai baju begini si Rangga.
Jawab saya, itu siapa?
Tapi bajunya sama semua?
Itu si Rangga bukan?
Lalu di situ ada si Arif.
Karena dia balik belakang.
Bajunya Laos, celana Levi's.
Rangga baju itu.
Rangga sebelah sini.
Berdirinya di sini.
Rangga berdiri di sini.
Itu saya ribut di situ.
Saya berani, saya siap jadi saksi kok.
Rangka berdiri di sini.
Saya jawab, itu dia.
Lalu saya kan tidak menyangka bahwa akan.
Terus saya menyeberang dan lihat satu mobil berwarna silver.
Itu ada orang seperti Arief di belakang mobil itu.
Di sini ada Rangga.
Tapi ada bungkusan di situ.
Yang dipegang itu kira-kira ada hitam.
Uang itu Bapak lihat dari berapa meter, Pak?
Bungkusan itu yang dikasih ke Rangga.
Iya, berapa meter itu jaraknya, Pak?
Kan saya menyeberang dari sini.
Terus besoknya itu kan terjadi di Kapal Oliver.
Lalu saya melihat rangka ini.
Kan saya belum lupa karena belum sehari.
Ini kan mirip Rangga.
Laki-laki ini kan mirip yang kemarin.
Bapak lihat di TV kali ya?
Bapak lihat Arief pertama ya?
Iya, saya lihat, kebetulan saya lihat Arif lah.
Tanggal berapa Bapak lihat itu, Pak?
Tanggal 5 Januari.
Jam 4 sore kurang 10 menit.
Terus Bapak lihat di TV itu tanggal berapa?
Ada Arif di TV.
Ada Arif di TV.
Ini kan saya lihat penasaran.
Saya lapor, saya pergi ke rumah RT Jessica, namanya Pak Paulus.
Itu sudah direkonstruksi dulu.
Saya siap jadi saksi.
Eh, Pak, siapa itu?
Eh, Pak Yudi.
Pak Yudi dia kan kurang respon.
Penasaran bagaimana caranya saya bisa bertemu keluarga si Jessica ini.
Saya datang ke rumah.
Jessica nggak ada orang.
Saya cari security.
Ke Saudara Ricky tolong mediasi.
Nggak bisa juga saya bertemu dengan.
Saya ketemu dengan ini orang yang sering kawal Solihin.
Sidang kasus kematian Mirna dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Hari ini memasuki agenda pembacaan duplik oleh terdakwa.
Dalam sidang tadi, Jessica kembali membacakan pembelaannya sendiri.
Yang ditulis dalam 10 lembar halaman.
Sidang hari ini merupakan sidang terakhir.
Sebelum hakim menjatuhkan vonis pada sidang berikutnya.
Informasi tentang sidang Jessica bisa Anda simak dalam program kami berikutnya.
Tetaplah bersama CNN Indonesia usai jeda berikut.